Asap hitam pekat membubung tinggi dari sebuah pabrik bahan kimia di Jalan Raya Cakung Cilincing, Cilincing, Jakarta Utara terbakar pada Selasa siang.
Belum diketahui penyebab kebakaran ini. Saat kejadian, para karyawan sedang beristirahat.
Akibat kebakaran ini, seluruh karyawan pabrik berhamburan keluar area tempat kerjanya untuk menyelamatkan diri.
Api dapat dipadamkan pada Selasa sore.
Rame-rame aja, ada kebakaran di belakang. Udah itu aja sih.
apa lihat api gede gitu
Iya, tiba-tiba ada api gede.
Tempat pabrik abang ya Pak, bekerja?
Kalau saya areanya beda.
Tapi satu pabrik?
Pabrik apa sih, Bang? Pabrik kimia.
Menurut Satriadi, Kadis Gulkarmat DKI Jakarta, kebakaran ini diduga berasal dari tungku berisi resin di ruang produksi.
Akibat hubungan pendek arus listrik dari handphone pegawai yang sedang dicas.
Sebuah restoran di kawasan Modernland Kota Tangerang, Banten hangus terbakar pada Rabu petang.
Kobaran api menghanguskan lantai 3 ruko yang merupakan tempat tinggal para pekerja.
Sebelum kobaran api membesar, para pegawai sempat mendengarkan ledakan sehingga langsung berhamburan keluar ruko.
Pertama ditemuin dari bagian apa?
Dari lantai 3.
Kurang tahu juga sih.
Yang penting keluar asap dari.
Jendelanya udah gede asapnya, terus udah nggak bisa dipadamin lagi.
Tadi kita ngusahain padamin pakai ini, ya, terus nggak bisa lagi.
Udah nggak bisa.
Para pekerja dapat menyelamatkan diri sehingga tidak ada korban jiwa dalam insiden kebakaran tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.